Oke, pemirsa, sudah ada di studio di Good Morning hari ini Chef Haryo Pramo dan juga
Ahli gizi Dr. Tan Shot Yen. Selamat pagi, good morning. Selamat pagi. Nah, ini contoh orang-orang yang membawa
Bekal tiap hari ya, harus semangat seperti itu ya. Jadi gini, kita langsung ngomong deh, ini ibu-ibu di rumah.
Juga kayaknya udah langsung siap-siap. Kira-kira saya bagusnya bawa bekal apa? Saya mau ke chef dulu.
Depan udah ada beberapa contoh bekal. Iya, ini adalah contoh bekal harian yang nyata dalam
Keseharian. Ini adalah ibu kelahiran tahun 90, 70, 80, 90. Ibu-ibu generasi boomers ya atau Ya, di sini ada komposisi Nasi. Saya pun merasakan.
Pasti, kemudian ada sayuran yang ditumis, Kemudian ada lauk berupa telur atau daging atau sepotong. Sayur, ya.
Ikan. Sisa tadi malam. Sisa tadi malam. Yang diangetin. Ngat ngat ngat ngat ya. Kemudian buah. Sama buah. Ya, ini ibu concern. Ini adalah kenyataan. Tapi lalu ada anak-anak nggak pada makan tuh yang kayak
Gitu-gitu. Iya, lalu ada ibu kekinian yang 20 tahun.
Ke atas 20, umur usia 20 sampai 30. Ibu milenial nih. Masih concern dengan anaknya, yaitu seperti ini. Oh.
Ya, mie instan. Untuk mengobati rasa bersalah ditambah dengan telur ceplok. Telur ceplok. Ada proteinnya.
Lumayan gitu ya. Lumayan. Katanya mengobati rasa bersalah. Karena mereka bekerja dan juga arisan. Ada lagi? Ada lagi nih, ibu bekerja. Ibu bekerja. Yang
Begini, Nana, ini mama ada uang 15.000, nanti kamu jajan aja. Nah, itu terjadi. Jadi itu kurang lebih profil.
Bekal masa kini. Profil bekal masa kini. Nah, itu seharusnya gimana, Dok, kalau melihat bagaimana
Dengan bekal-bekal yang ada sekarang ini dan ya berhubung hari ini kan hari bekal nasional ya.
Sebetulnya secara umum bekal-bekal yang dibawa oleh para ibu-ibu ini ya ke sekolah untuk anak-anak.
Itu sehat atau nggak sehat? Begini, problemnya bukan cuma buat anak, buat bapaknya juga. Ya, buat bapaknya, buat mamanya juga kalau ngantor.
Ya. Jadi kita bicara bekal itu kita mau tanya dulu, ini bekalnya buat makan siang atau buat makan
Antara, ya kan? Nah, sering kali kalau kita mengacaukannya jadi kacau. Jadi kita mempunyai namanya
Kita punya 3 jam makan yang ajak, makan pagi, makan siang, makan malam, ya. Kita sekarang udah
Punya panduan. Tadi di insert bagus banget. Empat sehat lima sempurna. Itu contoh yang bagus yang
Salah. Untung keluar karena apa? Kita sudah tidak lagi menggunakan 4 sehat 5 sempurna. Ya. Jadi kita menggunakan
Yang disebut dengan yang sekarang dipakai oleh Indonesia adalah gizi seimbang. Nah, ini yang menarik. Gizi seimbang. Gizi seimbang.
Jadi ya, jadi susu itu adalah bagian dari protein. Ya. Kalau anaknya udah punya gigi, artinya nyusu apa
Makan? Makan. Nah, itu dia. Mari kita lihat sekarang yang ini. Ya udah ya, jadi kita lihat ini sekarang. Nah,
Ini adalah dikeluarkan oleh Kementerian Kesehatan Republik Indonesia. Ini bagus banget, ini contoh isi.
Piringku. Isi piringku itu tiap kali makan pagi, makan siang, makan malam.
Terbuat dari apa saja? Bapak Ibu bisa lihat separuh adalah sayur dan buah. Nah, sayur dan
Namanya makanan berpati, berpati itu providing instant energy. Nasi, ubi, singkong, kentang, jagung.
Kimpul, tales, ganyong, garut, gembili lah. Sagu Indonesia tuh kaya loh. Karbohidrat ya, Jadi bukan nasi, nasi, nasi dan nasi, nasi lagi, ya kan? Lalu kemudian
Yang sepertiganya atau setengahnya lagi ini adalah lauk. Lauk pauk. Nah, kita beri contoh misalnya.
Kalau versinya misalnya versi orang Jawa nih. Nah, yang separuh apa? Sayurnya apa? Bikin misalnya pecel.
Madiun, ya, kasih pisang satu, pisang mas dua. Karedok. Karedok kalau orang Betawi, ya kan? Gado-gado siram. Ah, asinan.
Betawi. Asinan Betawi. Orang Padang pun bisa. Apa itu? Daun singkong. Nah, sayur daun singkong atau selada Padang.
Pernah nyoba selada Padang enak banget, seger ya. Nah, kita bicara separohnya lagi ya. Nah, yang
Merpati itu adalah providing instant energy buat kita punya tenaga. Kalau manjat gunung, kalau jadi
Kuli kapal ya, yang Saya bilang, no, konsentrasi bukan di situ, Ya kan? Konsentrasi. Bukan di situ. Jadi prinsipnya adalah untuk
Tenaga, providing instant energy. Ada nasi, ubi, singkong, kentang dan sebagainya. Roti. Nah, bicara tentang
Gandum tidak tumbuh di bumi Indonesia. Tolong koreksi. Oh, jadi beda juga nih roti ini. Karena biasanya malah Image sarapan itu roti loh biasanya. Gandum, fine. Iya.
Tetapi gini, kita harus memperhatikan bahwa Indonesia itu adalah pengimpor terigu terbesar.
Di muka bumi. Sedih ya. Jadi saya punya konsep kita tidak boleh makan seperti orang miskin di tanah.
Air yang kaya. Ya, buat apa makan makanan import? Kita punya banyak sekali sumber karbohidrat yang
Terbaik ada di bumi ini. Dan itu harus diedukasikan, harus divisualkan, harus diedukasikan. Baiklah, kita masih ngomong.
Tadi menunya orang Jawa, oke? Lauknya apa? Lauknya bisa misalnya tadi apa namanya gulai telur, ya kan? Orang Padang ikan pange.

Ini makan pagi, makan siang, makan malam. Kalau di visual bisa dilihat di infografis, silakan.
Ditayangkan, ya kan? Nah, jadi di sini juga kan kelihatan lagi. Nah, buah-buahan, nggak usah buah import, kita
Punya buah-buah lokal, ya kan? Kita punya yang namanya Aduh banget, sayur-sayuran, ya. Dan buah lokal kita terkenal natural ya. Iya. Maaf ya, sayur harus
Nggak apa-apa asal nggak diangetin ulang ya kan. Tapi kita juga butuh makan sayur yang seger. Ada
Begitu ya. Lalu kita punya yang tadi yang saya bilang tadi segala macam instant energy ya. Makanan pokok, ya.
Kita punya namanya lauk, ada.
Kacang merah, ya kan, lalu ayam panggang, wah enaknya bukan main. Ya, telur lah ya, yang paling gampang ya. Ya kan, nah ini contoh.
Yang bagus banget ya kan. Lihat yang
Sebelah kiri, wow, itu ada sayur segar ya kan, tampangnya aja invigorating ya kan, wah, bikin jes.
Gitu kan ya. Lalu kemudian kita punya nasi merah tuh. Nah, di bawahnya ada ayam bakar bumbu rujak. Aduh.
Saya pikir gorengan, oh bukan ya. Ayam bakar bumbu rujak ditambah dengan ada sup, sup apa, ada sup jamur di situ. Tapi gini.
Chef, ini kan bikinnya ribet kayak begini kan. Iya susah masak santan nggak boleh diulang lagi. Saya dari
Sisi industri, saya cuma bisa bilang terburu-buru itu tidak baik sebenarnya. Ini hanya masalah manage.
Waktu. Seperti Mas Prabu, syuting di sini pasti 4.30 bangun, subuh bangun, kemudian dandan segala.
Macam kan ini hanya masalah manajemen waktu sebenarnya. Jadi janganlah kita maju ke dalam kehidupan yang
Terburu-buru. Gue demen banget nih omongan dia. Jadi makanya itu yang sering kali di apa namanya.
Dianjurkan oleh Pak Presiden juga dan Ibu Menteri Kesehatan bahwa kita harus bicara tentang pola asuh.
Pola asuh itu bukan hidup di dunia tunggang langgang. Ya, saya sendiri nggak sempat.
Apa namanya, kayak tadi pagi jam 5 udah dijemput, setengah 6 ya kan. Masak, bercanda kali.
Ya. Tapi artinya gini, kita itu bisa mempunyai yang namanya planner. Nah, banyak ibu-ibu zaman sekarang.
Itu nggak punya planning. Ya, coba bikin planner, itu gunanya kenapa punya dinding kulkas yang
Gede tuh kayak kamar mayat kan, gede banget kan. Kulkasnya gede banget kan. Coba bikin pakai kertas.
A4. Senin ayam, Selasa tahu, Rebo ikan, Kemis tempe.
Jumat jamur, Sabtu seafood, ya kan? Lalu kemudian yuk kita bikin ke pasar, pulang dari pasar, jangan semua.
Masuk ke dalam kamar mayat. Ini kesalahan orang. Diracik seakan-akan Anda mau masak semuanya hari
Yang sama. Oh, Ah, ayamnya udah dibacok, ikannya dibersihin, bumbunya udah diulek, and then Anda Harusnya dipisah-pisah dulu ya.
Punya kotak-kotak cantik kayak begini kan? Iya, Nah, begitu sudah diracik, you can stack it in the fridge.
Ah, yang mana kalau ketika bangun pagi lalu kita mandi.
Atau sholat subuh, ini tinggal masuk ke atas kompor. Ah.
Kalau kemudian kita kelar dengan rutin, ininya udah mateng. Iya sih, Ya, yang sekali lagi, yang penting adalah.
Regulasi diri. Kalau menjadi seorang mama nggak punya how to regulate herself, how she can regulate the
Children, omong kosong. Jadi manajemen gitu ya, chef ya, kalau gitu ya. Exactly, seperti yang beliau bilang tadi. Iya, nah kalau soal bahan makanan kan chef ahlinya nih, ini gimana cara
Memilah-milah mana yang harus dimasak duluan kalau memang tadi dikatakan selama seminggu penuh kita.
Sudah siapkan dalam kulkas. Tapi nggak dimasak, dalam keadaan sudah diracik. Sudah diracik aja. Iya, jadi misalnya ayam.
Mentah yang dibumbu. Lalu ketika mau disajikan ya kita tinggal tumis atau tinggal goreng misalnya.
Atau tinggal dipepes. Tinggal dipepes. Atau tinggal dibakar dengan oven atau dibakar dengan Ayam mentah berbumbu.
Disimpan, nggak apa-apa. Jadi gampang aja sebenarnya ya kalau kayak gitu ya. Gampangnya gini, makanan itu.
Jangan, makanan yang baik adalah makanan yang tidak banyak berubah bentuk dari bentuk aslinya.
Fotokopi bayar. Oke. Karena saya baca buku beliau, saya sangat setuju, gitu ya. Ini bukan doktrin, tapi.
Sebuah pencerahan. Ini adalah kenyataan yang harus kita share kepada publik.
Artinya maksudnya jangan terlalu banyak pengolahan begitu ya atau gimana? Oke, gini aja deh, lebih sehat mana? Opor
Ayam atau sosis ayam? Sosis ayam. Oh ya, opor dong. Oh, opor, opor. Nah ya udah gitu loh. Opor. Ayam dipotong masih bentuk
Ayam dimasak dengan bumbu lalu masih bentuk ayam. Iya, asal bukan santannya tiap hari. Nah, kalau kita punya menu makan.
Seminggu kan kita bisa tandain. Hari Kamis harinya santan. Jadi Anda hanya ketemu kelapa atau santan.
Tiap hari Kamis. Oke. Ya, itu sekali lagi planning. Sekali lagi, nenek kita, ibu kita punya 24 jam yang sama dengan kita. Betul.
Kok mereka bisa masak sih nyempet? Padahal apa? Zaman itu belum ada mesin cuci, belum ada.
Vacuum cleaner. Mereka pinter banget bagi bagi waktu. Lah kita sambil nyuci bisa sambil
Masak loh, itu mesin cuci tinggal dipencet. Masalahnya sambil masak sambil WA-an, sambil arisan gitu kan ya. Exactly. Soalnya.
Kita tidak punya manajemen waktu yang baik, punya waktu dipakai buat update Instagram. Ada tulisan.
Nih di atas kepalanya Eat Naturals nih. Nah, ini contoh yang lain lagi ya, nggak selalu dengan nasi, ada kentang. Oh, kentang rebus. Ya kan? Yang di
Sana, yang di sana itu adalah tim ikan, ya. Atau ada yang lain lagi barangkali bisa dikasih yang lain.
Nah, gambarnya ya. Jadi pokoknya intinya gampang lah ya. nah, ini Adalah untuk main meal kan, pagi, siang,
Malam. Bagaimana dengan snacking? Ya, nah snacking itu bagi anak-anak juga perlu karena jam 9, jam 10.
Mereka turun main ya kan. Iya. Nah, snacking yang biasa dikasih ada ini makanan kejam. Ya, yang ingredient.
Aja bahan bakunya nggak ada di Indonesia. Saya sedih nih ketahanan pangan nasional kita acakadul ya.
Kan? Nah, bisa misalnya saya juga kemarin menitipkan infografis, Mas. Jadi misalnya buah yang sedang
Musim. Nah, lagi musim apa nih? Kita lagi musim alpukat loh, ya. Di penghujung musim mangga, manggis.
Mangga udah nggak musim. Lah, buah yang sedang musim plus apa? Itu kan karbo loh, karbo juga loh. Fruit.
It's carbohydrate. Lalu tambah dengan protein. Nah, proteinnya apa? Wih, cakep banget ya kan.
Jadi yang saya suka dari buah lokal adalah mereka punya cita rasa lokal dan tumbuhnya normal. Dan
Sesuai dengan musim. Sesuai dengan pasar tradisional, pasar induk. beli kayak gitu di mana sih? Maksudnya
Kalau di apa namanya di market gitu? Oh banyak, kita masih punya jambu klutuk. Iya. Nah, kita masih
Punya duku, kita masih punya pisang, that's fine. Nanas. Lalu yes, lalu tambahkan jangan lupa protein. Jangan cuma
Bawain buah, nanti jadi kelinci anaknya, ya kan? Tambah protein, protein apa? Bisa bikin pepes tahu.
Siomay. Bukan siomay beli masih abang ya.
Iya. Kalau siapa isinya aci. Ya.
Saya langsung merasa tertohok ya. Cohok. Lalu bisa bikin otak-otak.
Aduh, cakep banget itu ibu.
Jadi pintar-pintarnya ibu juga ya, ada mungkin anak yang tidak suka sayur.
Tinggal kita aja langsung pikirkan.
Jangan asal semuanya beli.
Semuanya Nggak suka sayur itu pun biasanya karena
Ini luar biasa. Anak tidak suka makanan tertentu.
Itu karena pola pendidikan.
Dari ibunya. Karena orang tua.
Punya hak penuh dalam membuat.
Pola makan si anak, betul, Bu?
Sangat. Jadi nggak ada namanya makanan.
Enak atau tidak enak, nggak ada. Makanan itu.
Netral. Kita orang tua punya hak membentuk.
Yang ada adalah anak ini diajarin.
Atau dibiasain apa enggak?
Atau dibiarin ya bahkan ketika nggak suka.
Kalau nggak diajarin, nggak dibiasain, dia ikut tetangga.
Ini mengenai susu. Piring kita.
Menyarankan 6 bulan susu eksklusif.
Ya, prinsipnya adalah Tapi dalam agama.
Tahun ini mana yang benar?
Sabar, Belanda masih jauh.
Bulan adalah ASI eksklusif.
Artinya nggak pakai madu, nggak pakai air minum.
Nggak pakai macam-macam.
Dan diperpanjang sampai 2 tahun.
Atau lebih bahkan. Nah,
Sejak selama begitu usia 6 bulan.
Anaknya perlu ditambah makanan yang lain.
Namanya makanan pendamping ASI.
Seru banget omongan kita hari ini ya.
Langsung terfikirkan Anda bikin planning.
Selama seminggu. Terima kasih, Dokter Cinta dimulai dari perut.
Cinta dimulai dari Bukan dari mata ya makanya. Iya, itu dia. Cinta dimulai dari ibu. Bapaknya juga ambil peran loh. Oh iya dong, pasti. Naik dong ya ke hati. Terima kasih semuanya sudah hadir di Good Morning. juga, Chef. Nah pemirsa, semoga terinspirasi dengan obrolan kita hari ini ya.
Dan semoga semakin sehat nih.
Seluruh anak-anak Indonesia.